Ntar makan ya.
Nanti 20 menit lagi kamu kembali.
Cek Elsa udah bangun dan makan.
Kalau belum, biar dikasih makan.
Lalu kasih obat sesuai jadwal.
Kasian Mbak Elsa ya, Dok.
Belakangan ini kondisinya menurun.
Ya, kalau seperti itu.
Elsa butuh penanganan lebih detail.
Dan harus ditempatkan di kamar terpisah.
Kok malah nangis kenapa?
Kan udah beli martabaknya.
Nangis bahagia aja, Mas.
Kamu baik banget sama aku.
Kamu udah beliin aku martabak.
Aku pikir tadi kamu gak mau ngebeliin.
Udah dihabisin.
Aku gak mau.
Udah gak usah nangis.
Makan nggak boleh sambil nangis.
Udah, dihabisin.
Buat ibu hamil.
Pakai nasi ya, biar kenyang ya.
Gak minta lagi nanti ya.
Tadi saya sudah makan.
Mana kan aku gak liat.
Besok saya rekam deh kalau saya makan ya.
Biar kamu ngeliat kalau saya udah makan ya.
Iya. Oke. Mas, tadi tuh kayaknya foto yang tadi itu kan katanya mau dikasih ke kita ya.
Kok belum dikasih kasih ya?
Maaf Pak, Bu, ini fotonya udah jadi, mohon diterima.
Sama-sama. Ditunggu kedatangannya lagi. Permisi.
Dapat dua, Mas.
Berarti ini satu buat aku, satu lagi buat kamu.
Pajang ya, Mas, di apartemen.
Kasian Elsa. Lagi hamil malah kena masalah terus. Ada aja.
Mbak Elsa, itu makan malamnya, Mbak.
Sus, jangan. Orangnya masih tidur. Udah biarin aja kan makanannya udah di sini.
Ntar juga dimakan pasti sama dia kalau dia bangun.
Neneng, apa Elsa dari tadi belum bangun?
Belum, Dok. Tapi dia tidurnya kayak nggak tenang gitu, Dok.
Mbak Neneng bisa makan malam seperti biasa ya, di ruang makan bersama yang lain.
Ya udah, kalau gitu saya sama dokter keluar ya.
Neneng pergi makan dulu ya.
Neneng lapar banget.
Terus suara makanannya di ruang makan kedengeran tuh, udah manggil-manggil Neneng.
Ntar makan ya.
Nanti 20 menit lagi kamu kembali, cek Elsa udah bangun dan makan.
Kalau belum, biar dikasih makan, lalu kasih obat sesuai jadwal.
Kasian Mbak Elsa ya dok, belakangan ini kondisinya menurun.
Ya, kalau seperti itu Elsa butuh penanganan lebih detail dan harus ditempatkan di kamar terpisah.
bentuknya barang kayaka mahal deh
regimentu masuk jalan goreng
neneng meski di belie dunia izinkan
Ah, gimana?
Neneng jadi nggak nafsu makan kan tuh.
Gara-gara denger mau dipisahin kamarnya sama Elsa.
Neng kan gak mau sendirian lagi.
Kasian Elsanya juga.
Kenapa cemberut?
Kenapa sih, kenapa?
Ada gula, ada semut kan?
Buah pisang, buah kedondong itu kita kan, Sa.
Iya, tapi ini ada apa?
Ada apa sih?
Masa tadi dokter bilang katanya.
Kalau Elsa keadaannya terus memburuk.
Itu bakal dipisahin kamarnya sama Neneng.
Neneng kan gak mau, Sa.
Neneng juga.
Saya nggak mau dipisah.
Pokoknya kita together ya, Sa.
Ya masuk, Nak.
Saya ngomong gitu.
Aku boleh.
Apa nggak? Kenapa?
kok gak gerak gerak ma
tunggu sebentar ya
Mah.
Sebentar ya, kayak lagi tidur deh.
Mama panggil dulu ya.
Sayang, ada kakak nih, ada kakak Rena.
Tuh, tuh, tuh.
Mah kerasa mah, gak ada balon birunya nendang.
Sayang, ada kakak Rena.
Besok mama sama papa juga.
Tuh nendang lagi tuh.
Iya, gerak lagi, mah. Gemes.